Oke, Mbak Astrid, sekarang lagi mau masak apa nih?
Tuh kan, kamu emang jahil banget ya, taruh kayak itu.
nggak mau taro
Ngomong dong. Gak mau. Taruh.
Oke, aku takut tapi itu kamu taruh ya. Iya.
Kayak tadi. Sekarang terserah lo. Mau di sini digodain lagi sama teman-temannya Dimas atau ikut gua pulang.
Ya udah deh.
Gue pengen buru-buru pulang. Banyak PR soalnya.
Oh, murid teladan ternyata.
Enggak, lo gak boleh nganterin cewek lain selain gue.

Ada apaan sih lo mau ketemu sama gue?
tunggu aku mau ke rumah
Ya iyalah, emang buat siapa lagi?
Kan yang tahu lu suka boneka cuma gue doang.
Gue pengen balikan sama lu.
Lu mau kan, Din?
Di saat semua cowok bersimpuh cinta sama gue.
Justru gue gak bisa deket-deket sama lo, Nat.
Kok lo ngelamun sih?
Kok sedih banget mukanya?
Lu terharu ya gue kasih boneka?
Ya ampun, biasa aja kali ah.
Yaudah, by the way makasih ya bonekanya.
Pelan-pelan gak sih bawanya?
Oh iya.
Kamu gak mau kenalin dulu sama
Aku Nathan, Tante.
Matan pit ya?
Nonton aja.
Sering-sering aja diantar.
Yaudah kalau gitu.
tante aku pamit
Assalamualaikum.

Mama sampai kaget loh.
Mama tuh apaan sih?
Nathan itu cuma teman sekolahnya Salma doang, Ma.
Bukan orang Indonesia.
Dia mah orang Indonesia.
Mama suka aneh-aneh. Bulenya siapa?
Assalamualaikum.
Ngapain
Loh. Ngapain dijenguk?

ngapain kaka ada di sini
jemukin ibu lo
Jangan bicara begitu, Nak.
Cowok ugal-ugalan ini harus tahu.
Dia tuh hampir buat ibu meninggal.
Gue bakal buktiin ke lo.
Kamu mau masak?
Mudah-mudahan kamu suka sama masakan aku ya.
Oke, Mbak Astrid.
Sekarang lagi mau masak apa nih?
Kamu emang jahil banget ya.
Harang kaya itu.
Oke, aku takut tapi itu kamu taruh ya. Iya.
tapi itu kamu taruh ya
Kamu sekarang cepat ganti baju.
Kita mau dinner sama Tante Astrid.
Aku gak lapar.
Dan cepat turun ke bawah.
Pokoknya Papa tunggu di bawah.
Jangan lama-lama ganti bajunya.
Lo mau sepatu lo balik?
gak gak gak
Aku
Sekolah baru aku.
Beda banget sama sekolah aku yang dulu.
Ya, temen-temen semuanya.
Sejak aku kenal sama Nathan.
Cowok yang horor kelakuannya katanya.
Tapi buat aku.
Cowok itu emang gak jelas, putih apa hitam.
Tapi aku gak mau peduli.
Karena tujuan aku sekolah.
Ya buat fokus belajar.
Dan juga berprestasi.
aku mau jadi ibu yang baik buat nathan
Kamu tuh memang luar biasa.
Kamu tuh emang pantas.
Asal kamu tahu.
Aku tuh semakin yakin.
Kalau kamu bisa jadi ibu yang baik buat Nathan.
Makasih ya, Mas.
Aku akan selalu berusaha untuk jadi yang terbaik buat kalian berdua.
Nathan, kamu cobain ya masakan tante.
Tante masakin khusus buat kamu.
Kamu suka sama cah jamur ya?
Nih, cobain ya.